Petugas dari TNI Polri dan sejumlah relawan merobohkan rumah warga yang rusak.
Akibat gempa di Malang, Jawa Timur.
Proses ini dilakukan untuk mempercepat revitalisasi rumah dan sejumlah bangunan lainnya.
Proses perobohan rumah sejak Minggu sore ini dilakukan di Desa Majang Tengah.
Diampit, Kabupaten Malang, Jawa Timur.
Perobohan ini dilakukan di sejumlah rumah warga yang tak lagi bisa ditinggali penghuni rumah.
Lantaran dikhawatirkan roboh saat ditempati kembali.
Upaya ini dilakukan untuk mempercepat proses revitalisasi bangunan milik warga yang rusak.
Selain menyiapkan dana 10 hingga 50 juta rupiah per rumah,
Pemerintah juga menyiapkan sejumlah bantuan bagi korban gempa di Malang.
Senin pagi, proses pendataan bantuan dan revitalisasi bangunan yang rusak terus dilakukan.
Agar warga korban gempa bisa kembali ke rumah masing-masing.